Kalau cuma foto muka mah di depan rumah aja.
Sebetulnya tempat yang sangat potensial.
Banyak ibu-ibu atau pembantu rumah tangga yang hendak belanja.
Membawa banyak uang di dalam dompetnya.
Di pasar juga ada orang-orang yang menjaga keamanan.
Dengan tujuan yang entah apa.
Petugas keamanan yang kurang ajar.
Justru akan memberi kesempatan pada kita.
Untuk mencopet sebebas-bebasnya.
Setahu saya dia kesibukannya cuma tinju.
Saya butuh bantuan orang buat di pasar.
Kamu bisa aktif lagi nggak?
Gak bisa, Dik.
Saya sekarang selain sibuk latihan tinju,
Oke, nggak apa-apa.
Kata Kang Emus.
Merek itu harus didaftar dulu.
Apa namanya ya, Esi lupa.
Tapi kalau Mus nggak lupa kan?
Di bukunya ada.
Kalau lupa tinggal baca.
Ya udah, cepet daftarnya.
Kang Mus masih bingung.
Sama merek atau cap yang ada di kicimpring.
Mereknya kan kicimpring Kang Emus.
Buat capnya pasang aja foto Kang Mus.
Pinter juga kamu, Ici.
Besok kalian langsung ke pasar.
Yang sudah pensiun.
Mungkin memang sudah seharusnya.
Nggak balik lagi ke sini.
Tarik ke dalam.
Masa nggak ada pilihan?
Pan mereknya aja Kicimpring Kang Mus.
Masa capnya mau pakai foto Ceu Edo?
Bajunya pakai yang mana?
Terus dipotonya di mana?
Gayanya mah diem aja.
Gak usah banyak gaya.
Yang dipoto cuma mukanya aja.
Kan bisa aja.
Akang dibikin kelihatan serius.
Di Tangkuban Perahu aja.
Di sana pemandangannya bagus.
Akang yang mau dipoto.
Nggak perlu pemandangan.
Kalau cuma foto muka mah.
Di depan rumah aja.

Jatuh nggak, Bu?
Nggak tahu nih.
Barusan ada yang kecopetan.
Kecopetannya nggak tahu di mana.
Tapi sadar kecopetannya di sini.
Waktu mau bayar, pas mau ngambil dompet dari tas.
masih aja mas
Istirahat dulu yuk.
Hati-hati di jalan, semoga selamat sampai tujuan.
Utamakan keselamatan.
Jam segini mau minum es campur juga?
Minum air putih atau teh kalau haus mah.
kalau lapar ya malam
kalau lapar ya malam
kalau lapar ya malam
kalau lapar ya malam
kalau lapar ya malam
kalau lapar ya malam
Campur itu berfungsi ganda.
Sekaligus mengusir lapar juga.
Iis jangan senyum terus.
menghilangkan haus sekaligus mengusir lapar juga
iis jangan senyum terus atuh
Kamu lihat orang yang mencurigakan keluar dari pasar?

Barusan ada 4 ibu-ibu kecopetan.
Oh, mencurigakan itu maksudnya mencuri dompet.

Kamu di dalam, patroli.
Yang ngurus parkir. Tinggalin aja.
Es campur satu lagi.
Kang Pipit masih haus?
Di pasar ada masalah.
Yang belanja 4 orang kecopetan.
Kenapa lapor ke saya?
Saya butuh bantuan.
tidak ada masalah